Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa dan Bupati Trenggalek Emil Dardak resmi mendapat SK rekomendasi dari Golkar.
Namun Khofifah enggan mengomentari prahara politik yang tengah melanda lawannya, yaitu pasangan Gus Ipul dan Azwar Anas.
Hovifa optimis mesin politik Golkar bisa membantunya memenangkan Pilgub Jatim.
Khofifah enggan merespon kejadian yang menimpa lawan politiknya, yaitu ia dan Emil Dardak fokus mengonsolidasikan relawan dan dukungan para santri.
Saat ditanya soal pengunduran dirinya, Khofifah enggan menjawab dan meminta publik menunggu setelah pendaftaran di KPUD Jawa Timur. Kita tidak pada posisi merespon apa yang sebetulnya sedang terjadi di paslon-paslon lain gitu. Saya dan Mas Emil, teman-teman relawan semua, terutama relawan Kiai Santri, saya rasa mereka memberikan support yang luar
Biasa memaksimalkan ikhtiar kita, lebih baik energi yang kita punya kita maksimalkan untuk proses pemenangan.
Jadi jangan kita merespon apa yang sebetulnya oleh publik dianggap sebagai satu hal yang barangkali akan mempengaruhi konstelasi dan seterusnya.